Ya, bandara memang menghubungkan dunia, namun kali ini bukan lewat penerbangan, tetapi lewat bahasa.
Siapa menyangka bahasa Jawa terpilih sebagai salah satu bahasa pengantar resmi di Bandara Internasional di Dubai, Uni Emirat Arab.
Bagi Anda yang melakukan penerbangan melalui Bandara Internasional Dubai, bisa jadi mendengar kata-kata ini.
Nuwun sewu bapak-bapak saha ibu-ibu, penerbangan Emirates EK 308 dhateng Jakarta.
Ya, Anda tidak salah dengar. Itulah sepenggal bahasa Jawa yang terdengar melalui pengeras suara di Bandara Internasional Dubai.
C, D, E sarta F supados inggah dhateng montor mabur.
Tak ayal, hal ini membuat para penumpang asal Indonesia kaget.
Menurut pihak Emirates Airlines, pengumuman boarding dalam bahasa Jawa halus ini dipakai untuk memudahkan penumpang yang tidak memahami bahasa Inggris atau Arab saat proses naik ke pesawat.
Ya, Emirates Airlines memang memasukkan 26 bahasa dalam sistem untuk dipakai di setiap pintu keberangkatan, sehingga pengawas yang bertugas bisa memilih bahasa sesuai penumpang yang akan terbang.
Bagaimana menurut Anda?
Kira-kira penumpang akan lebih cepat naik.
Atau malah berhenti melangkah.
Untuk merekam pengumuman ini ya.
C, D, E, sarta F supados inggah dhateng montor mabur. Bah.
Kan di Indonesia sendiri tidak ada kan untuk kumpulan bahasa-bahasa seperti itu.
Karena pada faktanya orang Indonesia sedikit loh yang memang bisa mengerti bahasa Indonesia baku ya.
Rata-rata mereka hanya mengerti bahasa ibu atau bahasa daerahnya masing-masing.
Apalagi ini menggunakan bahasa Jawa.
Bukan bahasa Indonesia juga, bahasa Jawa begitu.
Nah, kita sekarang.
Bertanya saja langsung ya kepada sang pengisi suara yang tadi kita sama-sama dengar menggunakan bahasa Jawa ini.
Bagaimana ceritanya sampai bahasa Jawa itu terpilih menjadi bahasa untuk memanggil para calon penumpang ya di Dubai.
Coba kita sapa saja langsung lewat sambungan Skype, ada Mbak Widya Sikorova.
Good morning, Mbak Widya. Selamat pagi waktu Indonesia.
Selamat pagi, waktu subuh Praha.
Awal-awal saya mau cek dulu, kita klarifikasi coba Mbak sedikit tadi dengan suara dubbing ala-ala di Bandara Dubai.
Coba sedikit kita tes dengan bahasa Jawa seperti yang ada di Bandara Dubai. Oke. Oke.
Ini betul tidak nih Mbak Widya suaranya?
Iya, boleh, boleh.
123 dhateng Jakarta.
Sakmenika sampun sedya dipun inggahi.
Ceritanya gimana sih Mbak Widya? Ini pasti penonton di Indonesia juga ingin tahu nih sampai kok bisa Mbak Widya mengisi bahasa Jawa di sana dan kok bahasa Jawa bisa dipilih di sana?
Sebenarnya sih kebetulan ya.
Karena profesi saya sebenarnya adalah pengajar bahasa Inggris.
Tapi ada teman yang mencari teman yang bisa berbahasa Indonesia karena kenalannya bekerja di satu perusahaan namanya Simple Way.
Itu perusahaan penyedia data suara.
Lebih dari 50 bahasa di dunia yang disediakan.
Dan mereka mencari suara perempuan.
Yang berbahasa Jawa.
Kemudian ada proses sampel suara.
Kemudian datang ke studio.
Ke studionya mereka yang canggih, yang banyak.
Yang bisa dipoles gitu suaranya ya.
Kemudian, tapi penentunya bukan.
Simple Way ini sebagai penghubung sebenarnya.
Karena permintaannya adalah dari
Jadi suara saya dikirim ke Dubai.
Saya menunggu selama 2 bulan.
Sekitar 2 bulan.
Dan suara saya terpilih.
Untuk menyiarkan atau mengumumkan bahasa Jawa.
Jadi ya saya kontrak selama 4 tahun.
Dan tahun pertama itu adalah tahun rekaman pertama yang sangat intensif ya.
Jadi selama hampir satu bulan setengah.
itu sangat intensif ya
Saya membaca, merekam transkrip standar pengumuman bandara.
Jadi dari kedatangan, keberangkatan.
Kemudian pengumuman kelas bisnis, ekonomi, kelas pertama dan sebagainya.
Tahu tidak alasannya kenapa bahasa Jawa yang dipilih di sana?
Dari pihak penyedia data itu mengatakan kepada simple way ya.
Mengatakan bahwa banyak sekali di Dubai.
Di Bandara Dubai yang merupakan hub dari penerbangan ke seluruh dunia.
Yang melihat bahwa banyak sekali warga negara Indonesia khususnya dari Jawa.
Yang bekerja di
Sekitar negara-negara Arab itu yang mengalami kesulitan ya.
Kadang-kadang mereka tidak semua sih.
Tapi sebagian dari mereka tidak mengerti bahasa Arab dan tidak mengerti juga bahasa Indonesia.
Mengerti, tapi bahasa pengumuman itu kan bahasa yang sangat teknis ya.
Dan kadang juga dicampur, misalnya ada untuk kata gate itu mereka bahasa Indonesia tidak ada padanan katanya, tidak menggunakan gerbang gitu ya.
Kemudian ada kata boarding dan sebagainya.
Jadi dari situ mereka melihat bahwa kebutuhan bahasa Jawa itu sama pentingnya dengan kebutuhan bahasa Indonesia. Jadi.
Jadi salah satu alasannya memakai bahasa Jawa.
Apa komentar dari orang-orang ya yang kemudian mendengarkan bahasa Jawa?
Dengan suara Mbak Widya.
Mbak Widya juga pasti tahu begitu ya.
Bagaimana Anda mengomentari komentar dari orang-orang yang ada di sana?
Ini sebenarnya sudah masuk tahun ketiga kontrak saya ya.
Jadi tahun depan itu sudah kontrak terakhir.
Suara saya sebenarnya sudah mengudara itu tahun 2000.
Eh betul, 15 tahun.
Rekamannya tahun 2004.
Tapi karena ini bahasa regional.
Jadi tidak disiarkan atau tidak diumumkan di hall yang utama.
Tapi hanya di gate.
Ya, jadi yang hanya kalau misalnya di gate kemudian harus boarding dan sebagainya itu baru disiarkan.
Dan tidak di setiap penerbangan.
Hanya penerbangan khusus yang ke Indonesia atau ke Surabaya atau ke mana ya.
Jadi memang tidak diharapkan untuk ketika di gate itu mendengar suara saya.
Hanya tertentu saja.
Tapi ketika
Ketika ada yang viral itu, yang ada upload viral itu, ya tentu kaget ya.
Saya maksudnya kaget kaget kaget seneng begitu.
Karena pada akhirnya Pun jadi sekarang semua orang juga kenal siapa pengisi suara berbahasa Jawa di sana ya, lewat sekarang nih sambungan Skype.
Ternyata wanita cantik yang tinggal di Praha ya.
Oke, Mbak Widya, terima kasih banyak ya, Mbak.
Sudah berbagi di Good Morning.
Semoga kontraknya diperpanjang terus. Amin. Karena
sugeng enjang mbak widya
itu dia ya